Ditandai dengan bunyi sirene oleh Wali Kota Tegal, Dedi Yon Supriyono. Pada apel penutupan PSBB di Kompleks Alun-Alun, Jumat tengah malam, Wali Kota menyatakan PSBB di Kota Tegal resmi berakhir. Dan perawat. Dan mudah-mudahan Para pejabat dan peserta apel kemudian melakukan
Ungkapan atas keberhasilan pemerintah kota menekan sebaran virus corona.
Saat ini, Kota Tegal sudah menjadi zona hijau.
Jangan sampai dengan adanya zona hijau ini kita semuanya terlena. Ya.
Karena ujian kita belum berakhir.
Karena daerah tetangga kita seperti Brebes, Kabupaten Tegal, dan Kabupaten Pemalang.
Ini masih zona merah.
Dan yang positifnya ini sudah puluhan.
Sebelumnya, pada Jumat sore menjelang berakhirnya PSBB di Kota Tegal,
Kota ini dibersihkan dengan cairan desinfektan.
Penyemprotan massal ini melibatkan 5 mobil water cannon.
Dengan penyemprotan ini diharapkan dapat benar-benar memutus mata rantai COVID-19.
Berakhirnya masa PSBB di Kota Tegal disambut baik oleh warga.
Semuanya Kota Tegal sehat.
Jauh dari COVID-19.
Langkah yang ditempuh oleh wali kota menurut Bapak bagaimana?
Bener apa enggak?
Meski PSBB berakhir, pemerintah kota akan tetap melakukan penerapan standar protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.